Eh, gue tuh gak pernah deketin Rangga.
Rangga yang deketin gue. Lagian gue gak pernah deketin cowok.
Soalnya I'm a beautiful girl, jadi cowok yang deketin gue.
Eh, udah genit, ganjen, gak mau ngaku lagi.
Gue ingetin sama lo ya, kalau lo masih berani deketin Rangga.
Eh, Ra, lo tuh jadi orang gak bisa dikasih tahu ya.
Masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Nih, biar nggak budek.
Ah, udah, nggak usah diomongin.
Tapi sekarang mumpung kita bisa kabur, kabur yuk.
Kabur. Ra, tapi Ra, Ra, Ra, Ra.
Iya, makanya aku mau kerja di office daddy.
Jadi sekarang aku nggak usah ke pesantren, nggak jadi dijodohin.
Terus aku juga.
Aku juga nggak.
Gak boleh ketemu sama aku kan?
Iya, tapi aku gak peduli. Aku kangen sama kamu.
Kamu nggak boleh kayak gitu, Ra.
Kamu harus ngerti mereka.
Papa kamu bisa aja nuntut aku lagi.
Tetep aja aku gak peduli.
Kalau kamu sayang sama aku, harusnya kamu juga nggak peduli.
Biarin aja kita pacaran.
Kok senyum-senyum sih?
Emangnya kamu mau punya pacar kayak aku? Aku kan miskin.
Teman-teman aku kan nggak tahu.
Kalau mereka tahu?
Ya namanya kamu itu belum sayang.
Sebenarnya aku gak ngerti deh kenapa aku sayang sama kamu.
Habis kamu nyebelin banget. Terus kamu selalu nasehatin yang enggak.
Itu demi kebaikan.
Ya kebaikan kamu lah. Biar kamu bersikap jujur apa adanya.
Aku.
Tuh.
hehehe untuk kamu
Ya ampun, Kak Opi cariin dari tadi kakak ke mana?
Kakak dari rumah Bang Marwan, Pi.
Tadi tuh anak-anak sana dan mereka bilang katanya Karangga nggak ada di sana.
Oh enggak, Kakak ke sananya cuma sebentar doang, terus jalan-jalan.
Opi udah curiga. Kakak tuh maunya apa sih?
Mau jadi pacar dia.
Opi udah bilang berkali-kali, Kak.
Tapi emang kenapa sih, Pi? Apa salah, Pi?
Salah besar, Kak. Salah besar kalau kakak mau pacaran sama dia.
Kak, udah deh, kakak gak usah ketipu sama dia.
Karangga harus jauhin Laura. Titik.
Atau enggak Opi yang pergi dari rumah.
Apa-apaan sih lo?
Gue tuh manusia.
Nggak bisa lempar-lempar, tau nggak?
Eh, kalau lo emang manusia, harusnya lo punya otak.
Kayaknya enggak deh.
Secara lo tuh dablek banget orangnya.
Lo tuh masih nggak bisa dikasih tahu.
Masih temuin Karangga.
Eh, gue tuh gak pernah deketin Rangga.
Rangga yang deketin gue.
Lagian gue gak pernah deketin cowok.
Soalnya I'm a beautiful girl, jadi.

Genit, ganjen, gak mau ngaku lagi.
Gue ingetin sama lo ya.
Kalau lo masih berani deketin Rangga.
Gue akan bikin perhitungan sama lo.
Menarik sekali matematika ya.
Lo tuh jadi orang gak bisa dikasih tahu ya.
Masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Nih, biar nggak budek.
Ngapain lu jujur gue sakit tau?
Mau dicewer, hah?
Dia yang mulai duluan. Eh, lo.
Cukup nggak? Cukup!
Kalian berdua tuh apaan sih?
Kayak anak kecil tau nggak? Dia yang mulai.
Cukup, cukup, cukup, cukup!
Kalau menurut aku kamu itu nggak usah.
Dia tuh ya terserah dia lah kalau dia mau nentuin pilihannya sendiri.
Tan, kamu kok jadi ngebelain mereka sih?
Ya, kalau emang dia suka sama Laura, kenapa enggak?
Tan, Rangga itu kakakku.
Dan aku tahu banget siapa Laura.
Jadi aku yakin sampai kapan pun Laura nggak akan pernah cocok sama Karangga.
Karena aku yakin Laura itu cuma mainin Karangga aja.
Pi, Pi.
Kamu tuh nggak boleh dong egois kayak gitu, Pi.
Tan, kamu kok jadi nyalain aku sih sekarang?
Aku sama sekali nggak nyalahin kamu, Pi.
Tapi aku tuh.
Udahlah, palingan juga kamu sekongkolan sama Laura.
Laura, ada yang cari kamu di depan.
Kalau lebih, kamu ganti dengan lembur 1 jam.
Nanti tamunya kemari.
Masa 5 menit diganti 1 jam sih?
Lagian siapa sih mau ketemu?
Udah tahu capek ganggu.
Ketemu lagi kita.
Hai Kak Laura.
Hai Kak Laura.
Pinter ya Raka sekarang.
Ngapain sih ibu ke sini?
Masukin aku penjara lagi?
Ah, enggak.
Saya datang ke sini mau minta bantuan kamu.
Aduh, Raka lucu ya.
Dia masih inget loh manggil kamu apa.
Maksud saya datang ke sini.
Sejak kamu nggak jadi lagi babysitternya Raka.
Ya sejak kamu berhenti jadi babysitternya Raka.
Pokoknya aku nggak mau ngurusin Raka.
Dia tuh anak monster, tau nggak? Oke.
Waktu itu kan kamu memang saya pecat.
Raka nggak mau sama babysitter yang lain, Laura.
Dia maunya cuma sama kamu, kamu tahu nggak?
Sudah 5 babysitter keluar.
Gara-gara nggak sanggup ngurusin anak saya yang lucu ini.
Ya akhirnya ketemu deh.
Kalau kamu tuh ternyata di sini.
Jadi saya mau minta tolong kamu mau ya jagain Raka.
No way, aku gak mau jagain Mouse.
Cuma 2 jam aja.
Habis itu saya langsung kemari lagi ambil Raka.
Ibu lihat gak sih?
Aku tuh di sini lagi kerja, nggak bisa jagain Rafa.

Laura, kantor saya kan deket dari sini.
Jadi saya nanti kamu kalau misalkan ada apa-apa.
Nanti kamu tinggal telepon saya. Hari ini saya ada rapat.
Gak, aku gak mau.
Aduh, gini deh.
Oke, kalau begitu kamu saya bayar dua kali lipat dari honor kamu waktu itu ya.
Oke, dua kali lipat please banget ya. Saya hari ini penting banget, saya ada rapat.
Semua uang yang ada di dompet saya. Oke, ini semua.
Semua cukup dong, cukup.